Direktorat Imigrasi per 12 Oktober 2022 mulai menerapkan masa berlaku paspor.
Wow. Bilang kamu harus ke Amerika.
Yang basket cuma Coach Ito doang atau gimana?
Pohon itu bisa menutupi, bisa mendinginkan cooling itu sekitar 80% kalau nggak salah.
Dan yang pasti nih, si seblak klepot ini super panas.